Aku antar kamu pulang ya.
Lo tau kan ini masih lingkungan sekolah?
Kita tuh baru aja jadi pusat perhatian gara-gara video tadi.
Yang ada anak-anak tuh malah makin heboh.
Gue bisa balik sendiri kok.
Ra, justru karena video itu kita nggak perlu malu lagi.
Ale jangan senang dulu.
Urusan misi beta sampe kalo sudah selesai.
Ale tidak bisa seenaknya dekat sama Nona Riva.
Ingat itu.
Bisik-bisik aja terus.
Percuma bisik-bisik ya.
Kedengeran sama gue.
Heh, asalkan kalian berdua tahu ya.
Gue itu bukan sejenis barang yang bisa kalian rebutin.
Yaudah, yuk kita pulang.
Biarin si Nadif PDKT.
Nadif, jangan lupa ya.
Pakai baju yang bagus.
Terus juga jangan lupa pakai parfum yang banyak.
Demi kesetiakawanan ini.
Beta harus mengorbankan beta punya perasaan e.
Ardi, silakan duduk.
Terima kasih, Pak.
Langsung saja ya, Ardi.
Kamu bersedia mengundurkan diri?
Minta tolong Michelle untuk menjadi wakilnya.
Gue mau.
Lo mundur dari jabatan wakil ketua OSIS.
Emang gak ada jalan lain, Al?
Selain ngorbanin jabatan gue.
Ardi, lo keberatan bantu gue?
Bukan gitu, Al.
Ya, maksud gue pasti ada cara lain.
Untuk lo bisa dapetin hatinya Michelle.
Eh Ardi, lo tuh kenapa sih susah banget ngikutin kemauan gue?
Atau lo keberatan ya?
Buat turun dari jabatan lo.
Gue yang bikin lo punya jabatan ini.
Karena gue adalah ketua OSISnya.
Kalau gue nggak ikutin kemauannya Aldino.
Pasti urusannya bakal ribet.
Apalagi dia suka bawa pengaruh bokapnya.
Saya emang mau mundur, Pak, dari jabatan ini.
Dan saya yakin OSIS SMU Garuda akan semakin maju, Pak.
Baguslah, si Ardi akhirnya nurutin kemauan gua.
Dia pasti gak bakal berani bikin masalah sama gue.
Kayaknya Ardi kelihatan kecewa banget.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Aku
Baiklah kalau begitu.
Kami akan segera memproses serah terima jabatan.
Dan akan diserahkan pada Michelle.
Saya udah boleh kembali ke kelas, Pak?
Makasih banyak, Pak.
Berarti Michelle udah bisa mulai bekerja sebagai wakil saya kan?
Meskipun Ardi sudah mengundurkan diri.
Karena Michelle masih harus menyelesaikan kasusnya dengan Arin.
Saya setuju, Pak.
Saya ingin fokus ke masalah Arin dulu.
Saat kamu dinyatakan tidak bersalah.
Kami akan segera memproses penugasan kamu sebagai wakil ketua OSIS.
Kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Saya permisi dulu.
Pak, saya permisi juga ya, Pak.
aku hantar bantuan
Aku antar kamu pulang ya.
Lo jangan kayak gini dong.
Lo tau kan ini masih lingkungan sekolah?
Kita tuh baru aja jadi pusat perhatian gara-gara video tadi.
Kalau lo terang-terangan kayak gini.
Yang ada anak-anak tuh malah makin heboh.
Gue bisa balik sendiri kok.
Justru karena video itu kita nggak perlu malu lagi, Ra, untuk nunjukin hubungan kita.
Jujur aku seneng, Kak.
Video itu udah dilihat sama anak-anak.
Anak-anak semua udah tahu perasaan aku ke kamu.
Aku tetap ngerahasiain.
Kamu gak usah banyak pikiran.
Aku antar kamu pulang ya.
Gua kira Rara bakal sedih sendirian karena masalah tadi.
Ternyata Vero udah duluan menghibur dan anterin Rara pulang.
Kayaknya nggak ada yang perlu diomongin.
Lo penasaran siapa yang nyebarin video itu?
Emangnya lo tahu siapa orangnya?
Aku harus buktiin sendiri.
Mas Roy benar keluar kota atau enggak?
Mungkin dengan begitu aku bisa lebih tenang.
Jangan lupa kirim ulang draft proposalnya ke klien kita.
Saya lihat poin yang harus diperbarui masih cukup banyak.
Saya tunggu revisinya besok ya.
Semuanya saya akan segera perbaiki, Pak.
Kalau gitu saya siapkan mobilnya dulu, Pak.
Jadi benar, Mas Roy ternyata ada di kantornya.
Dia.
Gak keluar kota.
Lebih baik aku coba telepon Mas Roy.
Semoga benar kalau Mas Roy itu hanya sekedar lupa.
Karena dia terlalu sibuk.
Karena aku nggak kasih kabar beberapa hari ini.
Maaf kalau aku ganggu kamu.
Nggak apa-apa kok, Mil. Kebetulan aku juga habis selesai meeting kok.
Kamu masih di luar kota, Mas?
Atau kamu udah balik?
Aku masih harus bohongin kamu.
Iya Mil, aku masih di luar kota.
Aku juga belum tahu selesainya sampai kapan di sini.
Aku belum sempat ngabarin kamu.
Tega banget kamu bohongin aku, Mas.
Kenapa kamu tiba-tiba mau menghindari aku?
Aku benar-benar gak punya pilihan lain saat ini, Mila.
Mungkin ini yang terbaik.
Daripada kamu terluka karena tahu.
Kalau aku adalah orang yang nyakitin anak kamu.
Mobilnya udah siap, Pak?
Apa aku berbuat salah sama kamu?